Memasuki bulan kedua penutupan sementara.
Taman Marga Satwa Ragunan memastikan seluruh satwa dalam keadaan baik.
Kami diberikan kesempatan melihat secara langsung kondisi satwa yang ada di sana.
Ketika petugas yang menggunakan alat pelindung diri memberi perawatan.
Dimulai dari pembersihan kandang.
Hingga pemeriksaan dokter secara rutin.
Meski telah satu bulan tak dikunjungi wisatawan.
Gudang pakan Ragunan pun dipenuhi sayur mayur.
Buah-buahan, dan daging.
Yang siap diberikan ke 2.288 ekor hewan yang ada di Ragunan.
Walaupun tak ada pemasukan dari sisi penjualan tiket.
Pihak pengelola memastikan stok pangan satwa aman.
Hingga akhir tahun 2020.
Karena telah dianggarkan dalam APBD DKI Jakarta.
Ini pelikan, Mas.
Ini pelikan ya.
Nah, ini makanan apa yang diberikan oleh pelikan?
Ini makanannya ikan mujair yang kecil-kecil.
Itu adalah makanan favoritnya pelikan.
Ini kan saya melihat ada perawat ini memberikan makan.
Dalam kondisi PSBB dan juga pandemi ini.
Memang mereka tiap hari tetap melakukan aktivitasnya seperti ini, Pak?
Jadi mereka tetap melakukan perawatan setiap hari.
Tapi berhubung kita saat ini melakukan PSBB.
Mereka diatur jadwalnya secara bergiliran.
Separuh melakukan WFA dan separuh melakukan tugas seperti biasa.
Nah, kondisi satwa tadi, Pak.
Seperti yang kita lihat dalam kondisi yang sehat gitu ya.
Nah, ini ada perlakuan khusus nggak sih selama masa pandemi?
Apalagi kita tahu tidak ada pengunjung yang datang.
Ini bagaimana merawat dan juga menjaga kesehatan dari satwa-satwa ini?
Apa yang sudah di Ragunan lakukan, Pak?
Dari perawat sendiri tetap melakukan perawatan seperti biasa.
Baik dalam keadaan normal maupun selama pandemi virus corona ini.
Dan ditambah lagi perawatan itu dilakukan dengan melakukan penyemprotan-penyemprotan.
Penyikatan, penyemprotan dengan menggunakan air mengalir gitu ya.
Setiap hari dilakukan.
Dan perawat-perawat sendiri juga selalu menjaga dalam kondisi aman, sehat.
Jaga jarak, menggunakan masker dan APD di lapangan.
Dan kondisi pakan, Pak.
Ini kan memang binatang ini butuh makan tiap hari.
Ini kondisi pakannya masih aman, bertahan untuk berapa bulan kira-kira ke depan nih Pak?
Ya, sampai saat
Ini masih aman.
Karena kita suplai makanannya adalah disupport oleh anggaran dari Pemprov DKI Jakarta.
Ya, sampai dengan saat ini masih aman dan tercukupi pakannya.
Untuk kebutuhan selama kurun waktu 1 tahun.
Berdasarkan data Perhimpunan Kebun Binatang Se-Indonesia atau PKBSI.
Saat ini terdapat 60 lembaga konservasi dan kebun binatang milik pemerintah.
Maupun swasta yang berada di Indonesia.
Mereka menghimbau untuk tetap memprioritaskan kesehatan satwa asli Indonesia.
Di tengah masa pandemi COVID-19.
Semua satwa yang ada di LK terkena dampaknya.
Namun ada beberapa skala prioritas yang kita harus selamatkan adalah endemik satwa-satwa asli Indonesia.
Itu yang perlu kita utamakan.
Karena bagaimanapun itu adalah warisan dari keanekaragaman hayati Indonesia.
Jadi itu yang harus diprioritaskan.
Diharapkan, kondisi ini menjadi momen penting bagi para pengelola dan perawat.
Untuk fokus menjaga kesehatan satwa, khususnya satwa yang terancam punah.
Ausirion Dholu, Indra Raharja, Jakarta.